Pertengahan 2022, tim Propam Mabes Polri melakukan operasi tangkap tangan.
Terkait dugaan percaloan dan suap pada seleksi Bintara Polda Jawa Tengah tahun 2022.
Dari hasil sidang kode etik profesi seperti yang disampaikan secara tertulis oleh Kabid Humas Polda Jawa Tengah.
Setiap calon peserta yang ingin lolos diduga dimintai uang 300 hingga 400 juta rupiah.
Tujuh orang ditangkap dalam kasus tersebut, yakni polisi berpangkat Kompol, AKP, Brigadir, dan aparatur sipil negara atau ASN.
Para pelaku telah menjalani sidang dengan diberikan sanksi demosi dan administrasi tanpa dilakukan pemecatan.
Ringannya sanksi yang diberikan dikritik oleh Komisi Kepolisian Nasional.
Menurut Kompolnas, seharusnya para pelaku juga dijerat pidana suap atau gratifikasi.
Juga menilai ada kejanggalan dalam kasus ini.
Proses penyidikan yang dilimpahkan dari Propam Mabes Polri ke Propam Polda Jawa Tengah.
Dinilai untuk melokalisir pelaku atau bahkan menutupi pihak-pihak yang terlibat.
Namun, tuduhan kejanggalan ini ditampik oleh Polda Jawa Tengah.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah.
Iqbal Al-Qudusi menyebut.
Pelimpahan pemeriksaan itu tidak menghentikan proses penyidikan.
Meski selama kurun waktu bulan September 2022 hingga Maret 2023 memang tak disampaikan ke publik.
Namun Polda Jateng langsung respon terhadap itu.
Kemudian dilakukanlah proses-proses gelar perkara.
Kemudian proses-proses klarifikasi dan sebagainya.
Baru kita proses.
Jadi sebenarnya prosesnya tetap berjalan.
Tidak mandek dan tidak lama sebenarnya.
Ya, tetap dia bisa.
Praktek busuk percaloan dan suap ini pun memicu aksi sejumlah mahasiswa di Semarang.
Saat menggelar unjuk rasa di depan Mapolda Jawa Tengah pada Jumat lalu.
Masa yang tergabung dalam kelompok Cipayung ini pun menganggap.
Reformasi kultural dan struktural di institusi Polda Jawa Tengah belum berjalan.